Anda kembali di Kompas Siang, saatnya kita simak sejumlah cerita menarik dan inspiratif dari sejumlah daerah dalam Cerita Nusantara.
Kali ini giliran kawan-kawan kami dari Biro Kompas TV di Pekanbaru, Riau.
Sudah bersiap jurnalis Kompas TV Atika Azura.
Halo Atika, ada cerita apa dari Pekanbaru, Atika, hari ini?
Baik, selamat siang Vidi dan juga saudara.
Melaporkan langsung dari Biro Kompas TV Riau, Cerita Nusantara hari ini datang dari Kota Pekanbaru.
Menjelang Lebaran Idul Fitri, warga berbondong-bondong membeli baju baru sebagai persiapan Lebaran.
Pedagang mengaku jumlah pembeli mengalami peningkatan hingga 75% dibanding dengan hari biasanya.
Pantauan di pusat perbelanjaan Sukaramai Trade Center atau STC Jalan Sudirman, Kota Pekanbaru,
Warga mulai memenuhi kios-kios yang menjual pakaian muslim.
Mulai dari pakaian muslim anak-anak hingga pakaian muslim dewasa, baik itu pria maupun wanita.
Tidak jarang, sebelum membeli pakaian, para pengunjung juga dipersilakan untuk mencoba pakaian yang menjadi incaran mereka.
Menjelang Lebaran Idul Fitri tahun 2024 ini, pedagang mengaku jumlah pembeli mengalami peningkatan hingga 75% dibanding dengan hari biasa.
Harga baju yang dijual pun bervariasi, mulai dari harga Rp25.000 hingga Rp350.000 per helai.
Alhamdulillah, beberapa hari kemarin adalah penurunan.
Tapi setelah mau masuk akhir-akhir Ramadan ini, peningkatan sangat signifikan.
Mungkin kalau dihitung adalah persentasenya sampai 75.
Mudah-mudahan menjelang 10 hari terakhir ini pengunjung mungkin lebih.
Lebih pesat lagi karena seiring dengan cairnya THR.
Dari berbagai model baju muslim yang dijual, model baju muslim kurta paling dicari oleh pembeli.
Para pembeli pun datang dari berbagai daerah di Riau, seperti dari Kota Dumai, Rokan Hilir, dan dari dalam Kota Pekanbaru.